Dari perkembangan kasus peredaran vaksin palsu,
Badan Reserse Kriminal Mabes Polri menangkap dua tersangka baru di Subang, Jawa Barat.
Atas kasus pembuatan vaksin palsu di Jakarta dan Bekasi.
Polisi juga memastikan ada 3 lokasi pabrik vaksin palsu di wilayah Bekasi, Jawa Barat.
Hingga Jumat siang, dari 13 orang yang telah diperiksa.
Di antaranya telah ditahan di Bareskrim Mabes Polri.
Setiap pekan tersangka mendapatkan keuntungan bersih antara 20 hingga 25 juta rupiah.
Identifikasi penyebarannya sudah menyeluruh di wilayah Indonesia.
Namun fakta yang kita temukan sampai hari ini adalah di daerah Jawa Barat kita temukan, di
Di Banten kita temukan, kemudian di Jakarta juga kita temukan.
Jadi untuk peredarannya adalah seperti itu.
Namun untuk kita tadi sebut sejak kapan, yang kita ketahui mereka memproduksi sejak tahun 2003.